Permintaan rumah tinggal semakin meningkat di perkotaan.
Menurut Badan Pusat Statistik, saat ini masih terjadi kurang pasokan atau backlog sebesar 13 juta unit rumah.
Banyak warga berpenghasilan rendah dan menengah di negeri ini yang mengalami kesulitan mencari rumah atau apartemen dengan harga terjangkau.
Secara nasional masih dibutuhkan 13 juta rumah untuk mencukupi kebutuhan tempat tinggal.
Saya nyari rumah ketimbang apartemen.
Rumah kan lebih aman ya, maksudnya jadi bawa apartemen kan tingkat, terus kalau buat anak kecil ya risikonya ada.
Harga dan fasilitas keamanan masih menjadi pertimbangan pokok para pencari tempat tinggal di sekitar ibu kota.
Lain. PP Properti sendiri dari awal tahun lalu kita 2014-2015 kita juga sudah membuat suatu produk yang MBR dan sudah sold out, alhamdulillah itu di Gunung Putri, bahkan sudah topping off. Ya.
Kemudian di tahun ini kita juga memprogramkan Jababeka, ya, sorry bukan Jababeka, jadi kerjasama dengan Jababeka untuk membuat produk murah juga.
Dan kita bahkan sudah menyikapi akan membuat sebuah divisi khusus ya untuk MBR untuk menjawab semua tantangan dari pemerintah bagaimana BPOM.
Harga hunian vertikal dan rumah tapak di sekitar Jakarta diperkirakan kembali naik 5 hingga 10% pada semester 2 tahun ini karena dipicu inflasi dan kenaikan upah minimum regional.
Agung Happy, Jakarta.